Dari 8 calon yang telah menjalani tahapan fit and proper test di Komisi 11,
Politikus Golkar Ahmadi Nur Supit resmi terpilih secara aklamasi dari 9 fraksi di Komisi 11 DPR.
Ahmadi pernah menduduki jabatan Ketua Badan Anggaran DPR pada tahun 2014 sampai 2019.
Dan Ketua Komisi 11 pada 2016 lalu.
Keputusan ini mendapat sorotan dari Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi.
Yang menilai bahwa selain proses seleksi yang tak transparan,
Keputusan Komisi 11 memilih anggota BPK yang berlatar belakang politisi.
Merupakan keputusan yang sarat akan kepentingan politik.
Walaupun latar belakang Ahmadi adalah seorang profesional.
Jika masih menjadi kader partai politik, Ahmadi dinilai akan tunduk pada kepentingan partai.
Undang-Undang BPK sendiri ya, dan juga dikuatkan dengan keputusan Mahkamah Konstitusi tahun
2014 lalu ya. Keputusan.
Mahkamah Konstitusi bahkan menegaskan seorang calon anggota BPK harus sudah mundur dari posisinya sebagai kader partai politik.
6 bulan sebelum proses seleksi dilakukan. Ya.
Jadi itu sendiri sebenarnya mengandung pesan moral bahwa aturan-aturan yang ada itu tidak menghendaki politisi untuk menjadi anggota BPK.
Anggota Komisi 11 DPR, Putri Komarudin.
Menyebutkan terpilihnya Ahmadi Nur Supit sebagai anggota BPK yang baru dilatar belakangi penilaian yang baik.
Saat menjabat berbagai posisi pengawas manajemen keuangan seperti Ketua Banggar DPR dan Ketua Komisi Keuangan di Parlemen.
Menurutnya, profesionalisme dan pengalaman dari Ahmadi Nur Supit menjadi penilaian yang lebih penting dibandingkan latar belakangnya sebagai kader partai politik. Saya.
Sih melihatnya lebih dari kapasitas individu tersebut gitu, terlepas dari latar belakang mereka dari partai politik.
Tapi tentu figur-figur ini yang mengikuti fit and proper BPK, mereka sudah mempunyai pengalaman di jabatan publik yang sangat banyak.
Dan perlu kita lihat juga bagaimana mereka telah menyelesaikan semua posisinya dengan baik.
Dan tentu pengetahuan mereka terkait dengan anggaran negara sudah lebih baik daripada misalnya pihak-pihak yang selama ini hanya mendalaminya dari segi akademisinya saja.
Misalnya, tapi tidak pernah melakukan prakteknya.
Terpilihnya Ahmadi Nur Supit menambah deretan ex-politikus yang kini menjabat sebagai pimpinan Badan Pemeriksaan Keuangan periode 2022 sampai 2027. Ausurion Dholu, Robin Kitt,